Weekend memang kita mengalami peningkatannya.
Anthony Erga yakin dapat emas di PON kali ini.
Apakah Indonesia memiliki kemampuan untuk menyimpan barang-barang semacam
Pertimbangan adalah Pak Prabowo hari ini punya.
Telah beredar secara viral video tentang bagaimana cara memproduksi oksigen sendiri di rumah.
Pada saat yang sama Putin mengatakan kami tetap datang.
Waktunya pemerintah Inggris, kerajaan Inggris.
Kalau dibanting dia akan besem. Dibanting jadi great.
Kemarin saya lihat juga data.
Sangat padat, sangat dekat walaupun ada sungai yang membatasi begitu.
Arhanud, Armet itu yang besar-besar seperti itu.
Amerika Serikat sangat mengharapkan peran aktif Indonesia di kawasan Indo-Pasifik.
Biarlah benar-benarku menerangi bumi.
Itu untuk ngerebut posisinya berat juga ya Ton ya?
Tadinya saya pikir itu setelah dia digoreng kering baru dikasih gula, enggak? Enggak.
Dia menulis disertasinya tentang
Atau lihat, ia ada di dalam bilik.
Kita selalu aktif dan selalu kita komunikasikan hasilnya kepada dunia dan dunia bisa melihat.
Berarti udah terbiasa juga lah ya istilahnya udah tau lah main sama asing gimana ya Ton ya.
Keputusan-keputusan resolusi yang sudah ditetapkan.
Yang seperti tadi dikatakan oleh Pak Kris dan juga menjadi poin desakan dari MUI.
Topi beberapa bulan silam atas posisi Indonesia.
Dan apakah benar semua fitnah?
Bagaimana kalau pemandangan ini?
Salam dan doa kami menyertai Anda sekalian.
Jadi ada proses produksi pengetahuan apa enggak?
Nah, problemnya adalah berdasarkan juklak, lagi-lagi yang dikeluarkan dari Kemhan, itu menyebutkan bahwa pemusnahan itu, disposal itu harus mendapatkan persetujuan dari pihak yang pejabat yang bertanggung jawab.
Kita waspadai para orang tua.
Proses pemukulan ayam gepuk tidak seperti geprek yang sampai hancur atau penyet yang hanya ditekan.
Jadi mereka hanya mengembalikan sebagian koleksi Lombok.
Dan untuk itu Amerika Serikat sangat memperhatikan Indonesia.
Kembali Tuhan berikan bagi kami untuk melanjutkan pelajaran Alkitab, Alkitab Menjawab.
Sebagai kejahatan yang sistematis gitu ya.
Nanti tentu kan ini jadi satu tantangan tersendiri bagi Indonesia sebagai tuan rumah.
Tapi mereka main 5-5 nya tuh ya.
Fadlannya juga, Fadlan yang mau kan.
Yaitu sebuah tingkatan di mana siswa hanya dapat menyelesaikan soal pemahaman teks termudah.
Malah menurut saya DWP itu bisa mengalahkan Singapura.
Masih melihat adanya persepsi keliru di masyarakat yang menyamakan bahwa perang di Israel, di Gaza.
Iya ya, kemarin gue liat postingan siapa ya?
Jadi mungkin hari ini jadi sensitif, jadi responsif itu karena era sosial media yang sangat sangat luar biasa hari ini.

Kalkun betina cenderung lebih pasif.
Terinspirasi dari kebiasaannya menyantap aneka hidangan.
Dan seperti nama yang diberikan manusia itu
Tergolong ke dalam the most serious crime, kejahatan.
Dari segi kesehatan dan kenyamanan adalah.
Apabila dua negara itu bisa antara Israel dan Palestina hidup berdamai.
Kejadian juga yang karena mortir kadaluarsa.
Wah, program dari Bangka Belitung.
Menghitung ulang dan menetapkan berapa jarak aman.
Dan ini yang unik ya, di mana Amerika Serikat sangat angkat
Laki-laki dan perempuan diciptakannya mereka.
Walaupun kebanyakan manusia saat ini.
Kalau Mas Asisi melihat
Itu mungkin akan lebih mendekati kenyataan kan.
Nah, kalau tadi kamu bilang bagaimana kita mengukur,
Terutama sarana prasarana berupa tenda darurat seperti itu yang juga masih harus banyak yang diperbaiki.
Jadi supaya pengunjung nggak bisa pegang koleksinya.
Jadi, nubuatan Daniel membukakan rahasia yang ada dalam kitab Wahyu.
Untuk menguasai seluruh bumi.
Kami di mana pun Anda berada. Selamat berjumpa kembali dengan kami, Radio Advent Suara Pengharapan. Dengan senang hati kami akan menemani Anda melalui rangkaian acara yang telah kami persiapkan khusus.
Pada abad ke-19, tempat ini merupakan
Ada yang pernah mencoba membuat hari itu sampai 10 hari.
Ini Arca Prajnaparamita dikembalikan pada tahun 78.
Nasi bungkus pemberian raja pada abdi dalamnya.
Itu kalau sebenarnya kalau dilihat dari segi jumlah proporsinya antara jumlah proporsi nasional.
Impor 2 tuh lu udah.
Tanpa modal uang, mereka terus menyempurnakan kasir pintar.
Jangan kau merasa bimbang.
Yang kalah sama DKI itu termasuk juga ya?
Diberikannya yang terbaik bagiku.
Enak sekali. Harus.
Ada yang mau sate, sate, angkringan?
Grup neraka berarti ya Ton ya? Kalau gue lihat tuh.
Biasa tuh balik-balik ke teman-teman basketnya lama, main-main. Ya.
Kalau teman-teman misalnya ya memilih katakanlah capres yang bermasalah.
Bisa dilakukan melalui proses yang namanya.
Tapi sebelumnya kan lu udah pensiun nih.
Berarti emang inilah ya Cen ya.
Sebagai perkawanan selama ini baik-baik saja.
Agar Dia kelihatan.
Lalu apa kendala yang paling utama yang Anda rasakan sebagai promotor?
Jadi itu saja kalau misalnya disupport oleh pemerintah, saya rasa bisa quote unquote tadi mengalahkan Singapura.
Apalagi kalau dia memang nggak punya kamar sendiri kan.
Dari Siliwangi Bandung. Masa lo gak takut? Nah.
Atau istilah silat dalam budaya Betawi di kawasan yang satu ini.
Hasil perpaduan dua budaya seperti nasi kebuli ini yang kemudian semakin memperkaya cita rasa di kawasan Condet.
Aku memberikan kepadamu segala tumbuh-tumbuhan yang berbiji di seluruh bumi.
Tidak menentang keanggotaan dari Palestina.
Yang mendukung resolusi tersebut bersama 141 negara lain di dunia.
Saya juga yakin mudah-mudahan agenda seperti ini juga tidak hilang atau tidak dilupakan oleh kawan-kawan yang saat ini juga ada di dalam berbagai partai politik.
Maksud gue tim-tim lain kah gitu?
Gue yang kerja buat bos ya. Sekarang gue kerja di Trans TV.